Dengan begini, aku bisa mengambil gelangnya Sultan. Mami, tolong Mami.
Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah. Kentung.
Kirain kamu udah di ujung bumi. Eh, nggak taunya masih di sini.
Aura cahayanya sangat bersih. Aku yakin Sultan bukan anak sembarangan. Siapa dia sebenarnya?
Raden, jangan galau lah. Kalau Raden galau, aku juga ikut sedih. Hah? Kan bukannya sebangsa.
Jin itu selalu sabar, melebihi dari kesabaran manusia. Bukan begitu, Raden? Kau bisa bicara.
Seperti itu? Karena kau tidak tahu apa yang aku rasakan. Ai, Ma, macam mana rupanya? Enak aja.
Rasanya sendiri. Karena aku sekarang udah bebas. Masing-masing lah. Diam.
Hah? Akhirnya kau datang juga, Nyi Seruni. Siapa dia? Nyai Bunga. Dewi.
Ternyata Raden benar terkurung di sini. Tenang saja, Raden. Ini tidak akan berlangsung lama. Aku
Akan berusaha. Bagus, Dewi Bunga. Aku membutuhkan untuk membebaskanku dari sini.
Ini.
Iblis belum mampu.
Menghadapi anak kecil saja.
Dia tidak mampu.
Tenang saja, Raden.
Aku akan melaksanakan tugasku sebaik mungkin.
Kalau begitu aku pamit.
Kenapa kau masih di sini?
Cepat kawal dia.
Bukannya dia sendiri.
Ngapain Mbak nemenin dia?
Pada tahu nggak?
Kalau di pesantren ada berita baru.
Wah, di pesantren bakal motong domba.
Asik makan-makan kita.
Kamu mah mikirin makananmu.
Gak ada berhenti.
Yang penting kenyang.
Apa sih asiknya?
Potong domba kering.
Kalau ada acara motong domba, itu artinya.
Cuma gitu doang.
Eh, tapi jangan salah.
Kabarnya Pak Kiai memotong 4 ekor.
Yang dua buat pondok.
Yang dua ekor lagi buat dibagi-bagiin ke warga.
Eh, lu gimana sih?
Katanya ada 4 ekor.
Di situ ada lima.
suara itu mirip ya
Jadi inget sama.
Apa sih, Tung?
Kok jadi takut begitu?
Kok dombanya ada empat?
Domba yang hitam ke mana?
Nggak keluar-keluar. Mami.
Kakak Anjani, maaf, Kak.
Iya, Kak, ampun, Kak. Aduh.
Ya Allah, tobat nih, tobat.
Kenapa sih bisa ketemu siluman B itu lagi?
Be mau jadi anak kebo lagi.
Dengan begini, aku bisa mengambil gelangnya Sultan.
Kentong, kirain kamu udah di ujung bumi.
Eh, nggak taunya masih di sini.
Sultan, gelang kamu bagus ya.
Aku boleh pinjem gak?
Buat aku ya.
Ih, berat embung.
Kok kamu lebih bau sih daripada biasa?
Iya, ini sih kayaknya bau perengus dah.
Aduh, barangos itu.
Bau domba kalau enggak bau kambing.
Kamu bukan kentung ya?
Kalian tidak akan bisa lolos dari Mbak. Mbak.
Kalau orang kampung dengar, gimana kalau keluar semua?
Bagaimana caranya untuk mendapatkan gelang itu.
Heran begini aja nggak becus.
Aku kasih tahu, pokoknya kau harus usahakan bisa dapat gelang itu.
Soalnya aku kesel kali sama nyai itu.
Si Raden muji-muji Nyai terus.
Jangan sampai keduluan dia, oke?
Siap, Tuan Bos.
Gimana? Masih kejar gak dia? Ayo, go, go, go.
Ngapain berhenti?
Kita tuh ya.
Usah takut sama dia.
Mendingan kita jebak aja.
Tapi gimana caranya?
Pertama, kita pakai sesuatu biar dia jatuh.
Habis itu kita tangkepin.
Tapi pakai apaan?
Itu dia si Embe jelek.
Acara hilang lagi tuh si kambing.
Malah kabur dianya.
Kita cari kentung.
Jangan deket-deket.
Jangan takut-takut.
Takut sama gituan.
Gak lucu tahu.
Kamu yang lucu kali.
Tetep aja ketahuan.
Badan segede gitu.
Mari kita cabut.
Malam ini kita tidur cepet ya, Kak.
Biar besok kita bisa bantu buat persiapan potong kambing.
Kak, itu kambingnya kenapa?
Kayak ada yang aneh.
Yaudah, biar kakak cek dulu ya.